Inovasi alat transportasi terus lahir untuk memudahkan dan juga memberikan kenyamanan kepada pengendara.
Seperti yang diciptakan oleh sekelompok mahasiswa di Yogyakarta dengan penggerak motor listrik dan juga baterai.
Karya ini diapresiasi langsung oleh Presiden Joko Widodo.
Albi Pratama memiliki liputannya.
Sepeda sudah menjadi bagian dari kehidupan sehari-hari.
Bermodalkan kaki, sepeda bisa mengantar ke mana kita pergi.
Seiring perkembangan zaman, teknologi pada sepeda terus berkembang.
Salah satunya yang dibuat oleh mahasiswa dari Universitas Islam Indonesia Yogyakarta.
Ya, sepeda ini merupakan karya dari tim mobil listrik UII, namanya PitX.
Pit merupakan sebutan sepeda dalam bahasa Jawa.
Sedangkan huruf X adalah karakter sepeda yang dibuat secara eksklusif.
Yang menjadi daya tarik sepeda ini adalah disematkannya motor listrik dan baterai.
Sebagai sumber energi kedua.
Nah, ini di sini ada box apa nih, Mas?
Kalau misalnya saya tahu, apa ini karena ini sepeda listrik, ini tempat daya baterai atau gimana ini?
Oke, jadi untuk boxnya sendiri ini kita nyimpen baterai di sini.
Karena sepeda listrik, kita cas, sistemnya cas. Oke.
Terus kita baterainya di sini.
Baterainya kita pakai baterai lithium, baterai yang teknologinya paling tinggi.
Terus juga karena kenapa kok pakainya lithium?
Karena yang pertama dia ringan.
Terus yang kedua, ketahanannya tinggi.
Oke, cara nyala ini sudah otomatis atau gimana?
Oke, karena memang ini baru prototipe pertama, nyalainnya masih semi otomatis.
Masih semi otomatis.
Oke, jadi harus dibungkus.
Harus dibongkar dulu sih ininya, yang boxnya ini.
Jadi ada tombol on off-nya di dalam.
saklar untuk listrik
Saklar listrik biasa gitu, MCB.
Di onin, baru dia bisa jalan.
Baterai berbahan karbon Kevlar ini menggunakan jenis lithium ion.
Yang lebih tahan lama dibandingkan baterai jenis aki.
Baterai ini memiliki kekuatan 42 ampere hour yang bisa bertahan hingga jarak 100 km.
Atau sekitar 1,5 hingga 2 jam penggunaan.
Sementara, rangka sepeda terbuat dari besi yang sudah dirancang dan diproduksi secara mandiri oleh mahasiswa UI Yogyakarta.
Desain yang ditampilkan terlihat klasik.
Namun, baik roda depan maupun belakang sudah dilengkapi cakram.
Nah, ngomong-ngomong udah dijual belum nih, Mas?
Saya tertarik juga nih.
Tapi kira-kira kalau dijual harganya berapa?
Udah ada yang minat atau belum?
Sebetulnya ini udah ada yang beli.
udah ada yang beli
Udah ada yang beli.
Syukurlah kalau gitu.
Kira-kira di berapa?
Harga kisarannya mulai dari harga berapa?
Karena memang kita untuk yang sepeda ini itu spek paling tinggi.
Kita patok dengan harga 60 juta, Mas.
Lumayan juga ya.
Tapi kalau mau yang ekonomisnya kita ada spek.
Nanti spek terendah itu kita kisaran 25 juta, Mas.
Jadi setelah ini, setelah dapat penjelasan, saya akan coba bagaimana sensasi mengendarai.
Sepeda listrik ini sendiri.
Apakah bisa memberikan kenyamanan dan juga mengatasi kecapean.
Karena dengkul nggak perlu terus-menerus menggoes sepeda ini sendiri.
Kalau gitu kita coba jalan-jalan dulu ya.
Nah, biasanya kalau kita mulai naik sepeda kita harus ngegoes kayak gini agak repot.
Sebenarnya ya dan capek. Nah.
Tapi karena ada teknologi pedal gas di sini nih dan bermesin listrik, nah bisa kita gas pelan-pelan tuh.
Kayak naik motor rasanya.
Saya jalan-jalan dulu ya kalau gitu ya.
Penggunaan motor listrik di sepeda ini mirip putaran akselerasi pada skuter matic.
Meski belum ada penunjuk kecepatan, sepeda ini sudah dilengkapi dengan indikator baterai untuk memonitor sisa daya baterai yang ada.
Ternyata asik juga ya naik sepeda listrik ini, kita nggak perlu lagi capek-capek ngegoes dan bisa menghemat.
Selain menghemat energi, juga menghemat kondisi otot dengkul gitu yang sudah mulai menua.
Nah, sepeda ini menurut saya punya karakteristik yang unik ya, karena selain tadi tidak perlu capek-capek ngegoes seperti itu.
Sepeda ini juga bisa melaju dengan kecepatan sekitar 60 km per jam.
Tapi memang masih ada yang kurang dari sepeda ini kalau saya bilang.
Yang pertama adalah bobotnya yang masih dibilang cukup berat karena masih berbahan dasar besi.
Lalu yang kedua, masih ada kekhawatiran atau belum ada jaminan ketika kita berkendara di tengah hujan.
Baterai listrik yang ada di dalam ini bisa aman.
Tapi mungkin ke depannya kita harapkan ada pengembangan dari tenaga baterai ini sendiri.
Dan juga housing ataupun rumahnya bisa tertutup lebih rapat.
Jadi ketika hujan turun, kita nggak perlu khawatir akan terjadi konsleting di baterai ini sendiri.
Saya mau lanjut jalan-jalan lagi. Enak, adem.
Walau sudah dijual secara terbatas, sepeda ini masih dalam tahap pengembangan.
Saat dipamerkan di Indonesia International Motor Show 2018 lalu,
Sepeda ini mendapatkan apresiasi dari Presiden Joko Widodo.
Presiden sempat memberi tanda tangan di bagian rangka utama sepeda.
Albi Pratama, Jakarta.